Belangko KTP elektronik yang dijual bebas di pasaran membuat beberapa pihak gerah.
Kekhawatiran data kependudukan disalahgunakan untuk kepentingan politik praktis.
Jelang pemilu legislatif dan pilpres pun mencuat.
Cukup beralasankah rasa khawatir ini atau ini hanya ya kekhawatiran yang semu?
Yang sebenarnya terlalu dilebih-lebihkan.
Apakah mungkin daftar pemilih tetap bisa menggelembung terkait adanya temuan-temuan hal ini?
Kita akan menjawab kegalauan masyarakat terkait dengan hal ini.
Dengan dua orang Ferry, dua Ferry yang ada di studio pada malam hari ini.
Ada Mas Ferry Junaidi, Ketua Konstitusi dan Demokrasi atau Kode Inisiatif.
Terima kasih Mas Ferry yang satu.
Kemudian ada Mas Ferry yang lain, ada Ferry Juliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Mewakili pihak oposisi karena kami tidak berhasil mendatangkan dari Komisi 2.
Yang juga mengkritisi soal ini.
Kita pakai mulutnya Mas Ferry Juliantono sebagai oposisi.
Yang tentu saja harus jadi watchdog bagi pemerintahan ya.
Oke, kita masih menantikan kedatangan dari Dirjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri.
Prof. Zudan Arif Fakrullah di studio bersama kami malam hari ini.
Tapi saya akan ke Mas Ferry Juliantono dulu.
Ini kan kalau kita lihat ini ada peristiwa blanko.
Kalau waktu itu ada belangko tercecer gitu kan.
Sekarang ada belangko yang dijual bebas gitu.
Kita lihat begitu ada peristiwa ini oposisi langsung agak
Reaksi cukup keras gitu Mas Ferry.
Anda lihat ini masalah serius atau masalah sepele?
Oposisi, ini masalah negara.
Karena jebolnya sistem pengamanan terhadap data kependudukan itu merupakan masalah besar.
Blanko yang spesifikasinya adalah dokumen resmi pemerintah.
Itu ternyata bisa didapatkan di jalanan.
Dan di apa namanya, di sosial media, di internet. Dan.
Menurut kami ini sangat berbahaya karena kemudian nanti bisa disalahgunakan.
Disalahgunakan dalam pengertian apakah untuk kriminal.
Dan bisa juga disalahgunakan dalam kepentingan untuk politik.
Menjelang pemilu legislatif.
Sangat bisa disalahgunakan menurut Anda, Mas Ferry?
Dan oleh karena itu menurut saya penting supaya pihak Kementerian Dalam Negeri.
Untuk mengusut tuntas peristiwa besar ini.
Dan segera melaporkan kepada pihak kepolisian.
Dan kemudian mengusut secara jelas, diungkapkan secara kepada publik.
Siapa pihak yang bertanggung jawab di balik beredarnya dan jebolnya sistem pengamanan data kependudukan ini.
Mas Ferry, Nur Sewu, kita akan lanjutkan Mas Ferry karena memang kita sudah kedatangan Profesor Zudan Arif Fakrullah.
Dari Dirjen Dukcapil. Kita akan break dulu Mas Ferry supaya lebih enak.
Kita supaya ketemu nanti apa namanya dialognya lebih asik.
Kita akan lanjutkan dialog mengenai ini usai jeda, tetap bersama kami.
berlangganan dari dari
berlangganan dari dari
berlangganan dari dari
berlangganan dari dari
berlangganan dari dari
Melengkapi kehadiran dua Ferry yang ada di meja dialog kita.
Kali ini saya juga ditemani oleh Profesor Zudan Arif Fakrulloh.
Direktur Jenderal Kependudukan dan Catatan Sipil atau Dukcapil Kementerian Dalam Negeri.
Terima kasih Prof Zudan sudah datang.
tadi mas ferry sudah kasih perspektif sedikit
terima kasih mas ferry sudah datang
Tapi nanti saya akan kembali ke Mas Ferry Juliantono.
Tapi saya akan mulai dari Prof Zudan dulu.
Ini kan peristiwa yang bikin heboh nih.
Heboh dunia politik semua bereaksi, ada yang.
Ada yang panik, ada yang biasa saja, ada yang juga senewan gitu lah ya.
Menurut Anda ini masalahnya sebenarnya seperti apa sih, Prof?
Kalau bisa dijelaskan kepada publik.
Ini masalah yang besar, sistemik, atau masalah yang biasa-biasa aja sebenarnya?
Kalau menurut saya, karena saya di Kementerian Dalam Negeri sudah lama dan mengawal program KTP.
Sampai dengan KTPL sudah lama, ini hal yang biasa-biasa saja.
Yang namanya pemalsuan itu terjadi dari dulu.
Tapi saya tidak ingin berhenti di hal biasa itu.
Saya ingin mengantisipasi karena dalam program KTPL belajar dari KTP yang masa lalu.
KTP masa lalu kan tidak ada ekosistemnya.
Kalau KTP-el ada ekosistemnya.
Ini KTP-el, ini alat baca.
Jadi untuk mengantisipasi agar tidak terjadi pemalsuan.
Harus digunakan alat baca KTPL di semua unit layanan publik.
Dan yang ingin saya sampaikan adalah tidak ada sistem keamanan yang jebol.
Karena yang terjadi adalah pencurian belangko.
Pencurian belangko itu sederhana sekali.
Setelah saya lacak, 3 hari Mas Ferry berdua ini, dari hari Senin, Selasa, Rabu.
Saya melacak, hari Kamis ketemu pelakunya.
Pelakunya adalah anak mantan Kepala Dinas Dukcapil Kabupaten Tulang Bawang.
Nah, ayahnya.
Membawa pulang belangko.
Kemudian sama anaknya belangkonya diambil.
Ya, belangko kosong.
Media untuk diisi data.
Nah, kemudian saya trace lagi berapa yang diambil.
10. Saya cek ke Tokopedia.
Token yang didaftarkan ke Tokopedia dijual.
Berapa satu kepingnya?
sepuluh keping udah lima ratus
Bukan jumlah harganya, tapi saya ingin mendalami apa motifnya.
Sudah laku belum, Prof?
Dibeli 10 oleh teman wartawan yang memberitahukan ke saya.
Jadi ini ceritanya kan ada wartawan investigasi ke saya.
Tanya Pak Prof, mungkin nggak terjadi jual beli?
Nah, di Indonesia semuanya mungkin terjadi.
Sekarang kalau ada, saya bisa membuktikan ini asli atau palsu.
Kalau asli bagi kami lebih mudah melacaknya.
Karena di dalam belangko yang asli itu ada nomor seri chip.
Nah, nomor seri itu kami kirim ke daerah mana?
Dijual itu asli?
Nah, jadi saya ingin menyampaikan kepada masyarakat bahwa.
Saya tidak menutupi, saya terbuka bahwa yang memang terjadi itu asli.
Nah, yang asli itu sudah kami lacak, sekarang barangnya sudah kita disimpan oleh rekan wartawan.
Bagaimana dengan yang di Pasar Pramuka katanya ada juga, Prof?
Ya, saya sudah melacak ke sana.
Sudah ketemu dapat satu.
Oh, itu palsu.
Bukan bagian dari 10 yang dicuri itu.
Bukan, itu palsu.
Nah, jadi kita sudah lihat barangnya.
Dan di Pasar Pramuka memang betul ini harus ditindak oleh aparat penegak hukum.
Karena dia memalsukan KTPL.
Nah, kalau memalsukan KTP-el, indikasinya pasti ada mens rea, ada niat jahat.
Karena kalau ingin cari KTP-el yang asli, pasti datangnya harus ke Dinas Dukcapil, ke kelurahan, ke kecamatan seperti itu, Mas Budi.
Nah, kalau datang ke Pasar Pramuka pasti niatnya sudah nggak baik.
Tapi itu hanya satu saja belangko, satu buah ya?
Oke, jadi sekali lagi boleh diungkapkan lagi Prof, apa yang membuat kasus ini menurut Kementerian Dalam Negeri
Biasa-biasa saja, tidak sistemik, tidak sampai bisa kemudian berpotensi ini itu sampai kecurangan dan penggelembungan suara misalnya.
Pertama, dari sisi jumlah nggak masif.
Yang kedua, yang namanya pemalsuan di Indonesia itu terjadi dalam banyak perspektif.
Ijazah dipalsukan, uang dipalsukan, paspor dipalsukan.
Dan KTP zaman dulu.
Pun.
Itu dipalsukan waktu masih KTP Siak.
Waktu zaman KTP lama, kalau dipalsukan itu lebih sulit lagi mendeteksinya karena KTP zaman dulu standarnya berbeda.
Kalau sekarang KTP-el seluruh Indonesia itu sama.
Kalau dulu berapa jumlah provinsi, sejumlah itulah bentuk KTP.
Karena kode provinsinya, logo provinsinya berbeda-beda.
Nah, sekarang dengan KTP-el yang sudah single identity number itu, maka digunakan ekosistem KTP.
L, alat baca akses data.
Nah, kalau kita ragu keaslian KTP, baca di atas card reader.
Memang sekarang belum banyak ya, baru 30.000 card reader yang beredar.
Makanya kita mendorong terus agar.
Ribu card reader itu ada di kelurahan-kelurahan ya?
Di Pemda ada.
Oh, di Pemda.
Kemudian di lembaga-lembaga lain.
Itu untuk checking.
Untuk checking sebenarnya.
Jadi misalnya seperti ini.
Ini KTP letakkan di atasnya.
Dicocokkan dengan sidik jari pemiliknya.
Nanti akan terbaca.
Yang kedua, akses data.
Jadi sekarang sudah ada 1.130 lembaga yang kerjasama dengan Dukcapil memanfaatkan data kependudukan.
Jadi kami beri password yang bersangkutan bisa membuka nik keluar datanya.
Nah, itulah ekosistem yang kita bangun dalam rangka menjaga agar bisa diantisipasi pemalsuan, penipuan. Seperti.
Untuk kasus ini belangko KTP yang quote unquote bocor ini.
Masih dalam taraf yang
Biasa-biasa saja, tidak sistemik.
Saya melihatnya justru berbeda.
Karena pertama dari soal mulai dari lelang ektp proyek ini pun juga sudah dikorupsi.
Jadi sebenarnya single identification number yang tadi disampaikan oleh Pak Dirjen sebenarnya tidak terlalu sempurna.
Nah, yang kemudian terjadi kan proses pencetakan dari nilai total proyek ektp sebesar 6, berapa triliun itu.
Kan terdiri dari proses single identifikasi number-nya dan kemudian pencetakan ektp-nya.
Single identification number-nya, mohon maaf Pak Dirjen, ini kan nggak terjadi.
Karena tidak ada reunifikasi data sampai dengan hari ini bagi warga negara punya satu KTP elektronik itu bisa langsung akses ke pajak dan lain sebagainya.
Jadi belum rampung.
Dan kemudian proses pencetakannya pun juga terkendala.
Seperti yang kita lihat di masyarakat masih banyak yang antri untuk menerima KTP elektronik.
Untuk kasus ini Mas Ferry.
Itu menurut saya sebenarnya ini harus di-trace siapa yang sebenarnya bertanggung jawab, perusahaan mana yang kemudian ikut terlibat dalam proses lelang ektp.
Khususnya mengenai soal apa namanya pencetakan data ini.
Soal yang belangko ini.
Dan sebenarnya saya sudah bertemu dengan Pak Dirjen sudah beberapa kali.
Waktu itu kasus ditemukannya KTP KTP.
Yang tercecer.
Jumlahnya banyak loh itu.
Untuk urusan satu kartu itu ribuan waktu itu.
Dan kemudian sekarang ada belangko-belangko yang diperjualbelikan secara bebas.
Yang tadi disebutkan itu palsu.
Tetapi bisa kemudian memiliki tingkat keaslian yang bisa jadi itu akan mampu meyakinkan pihak pihak tertentu.
Untuk menganggap bahwa KTP tersebut juga mirip dengan yang asli.
Dan oleh karena itu sebenarnya tidak berlebihan kalau kemudian ada media yang menelusuri masalah ini.
Dan mengungkap bahwa sebenarnya ini adalah peristiwa jebolnya data pengamanan sistem data kependudukan.
Dalam perspektif Anda, Mas Ferry, ini masih masuk ke wilayah biasa-biasa saja atau bisa berpotensi sistemik?
Kecurigaan kami, dugaan kami dengan masuknya banyak sekali warga negara asing yang masuk ke Indonesia.
Apakah sebagai tenaga kerja asing, apakah sebagai turis.
Ini agak muncul di belakangan waktu belakangan ini.
Muncul dugaan seperti itu dan memang fenomenanya kok tiba-tiba masif ini.
Soal-soal yang seperti ini.
Agak masif dalam beberapa tahun terakhir.
Sebelum saya bicara soal pemilu, saya bilang tadi bahwa masalah seperti ini rawan untuk disalahgunakan untuk kriminal dan yang lain-lainnya.
Nah, baru kemudian kita bicara tentang potensi kemungkinan.
Digunakan untuk kepentingan pemilu.
Nah, kami dari partai politik, bukan hanya yang dari partai oposisi.
Sebenarnya sejak beberapa waktu yang lalu sudah menyampaikan kepada KPU supaya data yang dari Dukcapil itu kemudian dimutakhirkan oleh KPU.
Dan kemudian disampaikan kepada pimpinan partai politik.
Mana data apa namanya daftar pemilih tetap yang ditetapkan oleh KPU sampai dengan hari ini belum dimutakhirkan.

Dalam waktu dekat KPU harus mencetak logistik surat suara.
Ini berkaitan juga dengan KTP elektronik ya, Mas Ferry.
Kan daftar pemilih tetap itu basisnya adalah data kependudukan.
Nah, kalau data kependudukan ada belangko-belangko yang seperti ini, terus ada peristiwa-peristiwa lain yang kurang lebih sejenis lah.
Kurang lebih karena berkaitan sama KTP tercecer dan lain sebagainya.
Memunculkan dugaan bahwa ini rawan untuk kemudian dijadikan.
ini rawan untuk kemudian dijadikan kepentingan politik
Misalkan kan kemarin oleh KPU dilaporkan kepada kami bahwa kami sampai hari ini belum tersampaikan, belum menerima 31 juta pemilih. Apa indikasinya, Mas Ferry?
Yang daftar pemilih tetap yang oleh KPU dijanjikan dalam hari-hari ini sebenarnya.
Untuk disampaikan kepada partai politik berdasarkan data dari Kementerian Dalam Negeri.
Dari Direktorat Jenderalnya Pak Profesor.
Nah, sekarang belum.
Nah, sementara 31 juta itu daftar pemilih tetapnya masih tanda tanya, tiba-tiba ada orang yang bikin KTP KTP palsu.
Dan atau Dilalah gitu ya, dilalah kok mirip-mirip.
Jadi menurut saya ini sesuatu yang kemudian kalau kemudian kita nggak antisipasi.
Saya tadi mendengarkan yang disampaikan oleh Pak Argo Yuwono bahwa ternyata dari Kementerian Dalam Negeri belum melaporkan secara resmi.
Kepada pihak kepolisian tentang peristiwa ini.
Belum kemudian kita juga meminta Kementerian Dalam Negeri melaporkan kepada publik tentang peristiwa yang menurut sebagian orang ini adalah jebolnya sistem pengamanan data kependudukan.
Baik, baik. Saya ke Mas Ferry satu lagi, Mas Ferry Junaidi.
Ini kan tahun politik Mas Ferry ya, tentu saja sensitivitasnya agak lebih, kulitnya agak lebih tipis untuk karena untuk melihat apa namanya hal-hal seperti ini gitu.
Anda lihat ini concernnya cukup.
Concern nggak untuk terkait dengan urusan kepemiluan? Bisa nggak di tracking ada benang merahnya gitu, Mas Ferry?
Iya, saya mau ngambil angle yang berbeda tentunya dengan Prof. Zudan.
Kalau beliau kan tentu melihat dari sisi jumlah, dari soal apakah ini memang masif atau tidak begitu.
Tapi kalau dilihat dari sistem dari kepemiluan sendiri, ini akan mempengaruhi soal integritas kepemiluannya, soal hasil.
Kan kita tahu bahwa kompetisinya ini sangat sengit nih.
beberapa waktu yang lalu
Beberapa waktu yang lalu.
Bang Ferry juga sudah rilis hasil survei dan sebagainya, tim sebelah mengomentari dan sebagainya.
Bisa jadi hasil pemilunya nanti akan sangat tipis tipis.
Jadi persoalan persoalan kecil yang terkait dengan hak pilih itu akan menjadi persoalan yang sangat serius di dalam proses penyelenggaraan pemilu.
Dan bahkan persoalan satu suara dalam TPS itu bisa mempengaruhi apakah di TPS itu akan dilakukan pemungutan suara ulang atau tidak dalam pelaksanaannya.
Kasus ini bisa jadi manifestasi dari keraguan apa kekhawatiran Anda itu nggak, Mas?
Oleh karena itu, satupun kasus yang kemudian muncul yang diakibatkan misalnya.
Ada pemilih yang mestinya tidak terdaftar atau mungkin juga memang seharusnya tidak memiliki hak untuk memilih.
Di bawah 17 tahun belum menikah dan sebagainya.
Ada yang kemudian memanfaatkan momentum ini terus menggunakan KTP yang aspal begitu.
Dan itu digunakan untuk menggunakan di TPS.
Card readernya kan belum ada.
30 ribu saja. Ya, Misalnya.
Beberapa suara saja.
Itu akan bisa mempengaruhi hasil pemilu. Oleh karena
Oleh karena itu menurut saya begini, ini istilahnya semesta mendukung lah.
Bahwa kita Desember ini sudah mau penetapan DPT lagi di tahap ketiga.
Oleh karena itu, ini menjadi catatan sebenarnya, warning bagi semua pihak.
Bagi KPU, bagi Kementerian Dalam Negeri untuk kemudian kembali cek apakah memang terkait dengan soal persoalan DPT ini masih ada persoalan lagi atau tidak begitu.
Karena kan ini hanya satu persoalan sebenarnya terkait.
Dengan persoalan iktp dalam penggunaan hak pilih.
Ada persoalan yang lain menurut saya.
Dan menurut Anda kasus-kasus seperti tadi yang sudah Mas Ferry Juliantono katakan.
Ada yang tercecer, ada masalah apa namanya DPT 31 juta misalnya tadi ganda, kemudian belangko dijual ini.
Ini beriringan nggak satu sama lain kemudian bisa menimbulkan masalah di kemudian hari terkait dengan kepemiluan gitu, Mas Ferry?
Pengalaman di pemilu pemilu yang lalu, 2009, 2014, 2009 yang paling masif persoalan DPT.
Yang dipersoalkan di Mahkamah Konstitusi.
Dan bahkan pada berapa minggu sebelum pemilihan, penggunaan KTP itu dimungkinkan tanpa harus terdaftar dan sebagainya.
Dan bahkan kita bisa tracking dari seluruh persoalan persoalan yang muncul di sengketa hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Baik konteksnya pemilu legislatif, presiden maupun pemilihan kepala daerah.
Persoalan DPT ini menjadi persoalan yang selalu dimunculkan.
Nah, oleh karena itu persoalan persoalan seperti ini menurut saya menjadi persoalan yang sangat sensitif.
Oleh karena yang paling penting sebenarnya, setiap ada persoalan yang kemudian muncul harus dipastikan bahwa ini tidak muncul secara sistemik.
Tapi yang seperti tadi disampaikan oleh Prof Zudan, setelah ditelusuri oleh semua pihak memang tidak ada apa.
Perencanaan yang mendalam, TSM-nya tidak ada, dan ini memang ada persoalan-persoalan kriminal.
Aroma penciuman Anda memang kriminal biasa, kesalahan human error biasa, atau tadi kata Mas Ferry mungkin saja ini dimanfaatkan untuk hal-hal yang
Lebih konspiratif gitu, Mas Ferry.
Tentu ini harus ditelusuri lebih lanjut ya. Kalau hari ini kita mengatakan mungkin agak terlalu dini untuk.
Oke, oke. Prof Zudan, jawablah keresahan-keresahan mereka ini.
Saya sudah berbicara dengan si pengambil belangko. Saya sudah berbicara dengan orang tuanya.
Jadi saya tanya, dapat belangko dari mana?
Jadi begini ceritanya.
Bisa dilaporkan sebaiknya tuh. Dari Saya sudah lapor ke Polda Metro Jaya, ini tanda terimanya.
Pak Argo tadi menyampaikan belum tadi? Ini tanda terimanya.
Tanda terimanya dari Polda Metro.
Jadi saya hari Senin dapat informasi dari rekan wartawan Kompas.
Lalu saya mana coba lihat belangkonya. Saya cek asli. Saya tidak bisa menutupi kalau asli dikatakan palsu.
Kita harus bicara padanya untuk kebaikan negara ini. Saya cek.
Dengan chipnya tampak, saya langsung tahu ini saya kirim tanggal berapa ke daerah mana, karena kita terdata dengan baik.
Setelah itu.
setelah itu tahu tulang bawang
Terus saya cek ke Tokopedia, siapa sih yang menjual ini?
Saya dapat namanya, saya langsung buka dalam database kependudukan.
Kalau ketemu nama, ketemu alamat, saya cek nomor handphonenya berapa.
Terus saya minta teman saya yang orang Lampung, kepala dinas Dukcapil provinsi, cek rumah itu.
Apa yang terjadi?
Itu adalah rumah kepala dinas Dukcapil yang lama yang sudah pensiun.
Saya kan jadi shock ini, loh.
Saya tanya, saya telepon beliaunya.
Pak, Bapak benar tinggal di sini?
Ini sudah ada ribut ini.
Bapak punya putra ini.
Dek, kamu jualan di Tokopedia.
Sudah berapa yang dijual?
Saya cek dengan bukti Tokopedia.
Kamu ambil dari mana?
Dari punya bapak saya yang dibawa ke rumah.
That's very simple.
Masalah kriminal biasa, quote unquote tidak sekonspiratif yang dibayangkan gitu.
Tapi kalau yang pramuka bagaimana?
Nanti dulu, yang satu ini dulu.
Yang satu ini saya udah ketemu.
Jadi yang kasus KTPL belangkonya asli itu belum KTPL.
Belangko KTP-el asli, itu sudah terang benderang, clear bahwa itu kriminal biasa.
Tindak pidana umum.
Yang pramuka ini yang dikhawatirkan.
Yang kita lari ke Pasar Pramuka.
Nah, yang ada di Pasar Pramuka saya sudah menemukan satu itu palsu.
Nicknya saja palsu.
Jadi NIK itu tertulis 6 digit, 16 digit.
Seolah-olah serinya sama, tapi saya buka ke dalam database, tek, tek, tek, tek.
Saya buka, saya cek fisiknya, oh ya ini palsu.
Jadi sekali lagi ekosistem dalam pelaksanaan administrasi kependudukan yang single identity number yang kita dorong ini.
Itu adalah dua tadi.
Dua, akses data.
Nah, saya ingin menambah yang disampaikan Mas Ferry.
Kita sekarang sedang menuju single identity number.
SIN itu diwujudkan dalam bentuk NIK, nomor induk kependudukan.
Nah sekarang kita ketik nicknya Mas Budi, nanti akan keluar nomor handphonenya berapa, nomor BPJS-nya berapa, nomor pajaknya berapa.
Itu nanti tapi ya.
Jadi kita sudah bekerja sama dengan 1.130 lembaga.
Mereka memberikan data balikan.
Nah, terus ke depan ini akan bertambah.
Nomor kendaraan bermotornya besok berapa, nomor SIM-nya berapa, polis asuransinya berapa.
Itu akan tampak semua ke depan nanti dengan BNN, dia kalau kena narkoba ditahan di mana gitu.
Tapi gini Prof Zudan, yang menjadi kekhawatiran Mas Ferry dan Mas Ferry ini adalah bagaimana kalau kita tahu yang di apa namanya Lampung itu kriminalitas biasa gitu ya.
Tapi kalau di Pasar Pramuka ini kan bisa saja ini menjadi modus operandi.
Yang kemudian digandakan dan bisa berakibat terhadap hal-hal yang tadi dikhawatirkan. Prof Nun Sewu.
Dijawabnya lebih asik.
Saya rasa Mas Ferry dan Mas Ferry sudah cukup apa namanya penjelasan mengenai 10 yang di.
Perjualbelikan itu apakah masih ada unek-unek terkait dengan? Jadi saya mau tanya.
Supaya jangan kemudian kita nganggap sebenarnya kalau data kependudukan dan yang ada di Dukcapil ini sudah benar.
Terus kemudian yang di KPU itu sama.
Ternyata menurut dugaan kami ada kemungkinan terjadi perbedaan.
Nah, ini klarifikasi ini penting untuk sampaikan karena publik juga pengen tahu.
Itu harus dijelaskan juga, Prof.
Oke, mungkin bisa dijawab dulu sebelum nanti kita kembali ke KTP Pasar Pramuka.
Soalnya balik ke soal itu nanti. Atas permintaan Mas Ferry. Monggo, monggo.
Kalau kita melihat normanya yang ada dalam undang undang pemilu dan dalam PKPU.
Bahwa KPU itu menyusun DPT dengan menggunakan DPT pemilu terakhir ditambah dengan pemilih pemula.
Jadi di sana itu dikatakan di PKPU-nya, di P4 itu daftar pemilih potensial pemilih di pemilu itu diambil pemilih pemulanya.
Nah, tapi kami membantu terus sepanjang KPU.
Memerlukan kami bantu, pemadanan datanya kami bantu.
Orang yang pindah, orang yang meninggal.
Bahkan kami juga berharap dari pilkada kemarin KPU memberikan data kami karena ada coklat di lapangan.
Kalau ada yang meninggal kami diberi laporan. Ini.
Jadi dari DP4 itu tidak sepenuhnya dipakai oleh KPU.
Yang dipakai diambil adalah pemilih pemulanya. Jumlah.
Jumlahnya cukup signifikan nggak, Mas Ferry?
Jumlah pemilih pemula itu sekitar 5 jutaan.
Maksud saya perbedaan.
Jadi persoalan ketika nanti ada perselisihan.
Atau sengketa yang berkaitan dengan data pemilih.
Itu kan kemudian yang menjadi referensinya.
Kalau KPU hanya menggunakan data pemilih yang periode yang sebelumnya ditambah dengan pemilih mula.
Terus kemudian kita harus sebenarnya mereferensi terakhirnya kan di Dukcapil.
Kalau ternyata terjadi perbedaan antara data yang dimiliki oleh Dukcapil dengan data yang di KPU.
Gimana nyelesain sengketanya? Menurut saya satu itu.
Memang kita mengharapkan sekali nih KPU dalam waktu dekat ini.
Untuk segera mengumumkan daftar pemilih tetap.
Karena kemudian kita partai-partai politik dipanggil.
Kemudian kita bertemu untuk kemudian meng-approve.
Tapi kita masuk selesaikan dulu undang-undang kita terkait dengan persoalan KTP ini.
Mas Ferry juga tadi punya concern ya.
Bagaimana kalau tadi Lampung sepertinya sudah clear ini kriminalitas.
Anda punya masalah juga ya, kekhawatiran nggak?
Terkait dengan misalnya apa yang terjadi di Pramuka.
Yang mungkin saja ada potensi potensi seperti dikatakan Mas Ferry Juliantono.
Nanti dimanfaatkan untuk pemilu gitu.
Nanti Prof Zudan akan jawab setelah ini.
Makanya saya menggunakan cara pandang yang berbeda dengan yang disampaikan Prof Zudan.
Kalau Prof Zudan kan menelusuri dari 10 belangko yang di Lampung.
Dan juga mungkin yang ada di Pasar Pramuka.
Yang mau saya sampaikan bahwa.
Ini menunjukkan bahwa.
Persoalan persoalan seperti ini sangat mungkin untuk terulang lagi ke depan.
Apakah kemudian misalnya ada belangko yang kemudian keluar?
Dengan cara apa pun itu.
Ataupun juga misalnya dengan belangko yang aspal.
Jadi setelah ditelusuri kan yang pramuka ternyata bukan belangko yang asli.
Tapi itu palsu begitu.
Punya potensi bahaya nggak untuk pemilu?
Tapi saya tidak berharap kemudian ini menginspirasi Bang Ferry ya.
tapi yang pasti
Tapi yang pasti Buat apa?
Menginspirasi orang jahat maksudnya.
Menginspirasi orang jahat.
Dalam artian begini.
Sangat mungkin peluang-peluang ini kemudian digunakan.
Bagaimana kemudian menambah suara dengan cara.
Memobilisasi pemilih dan sebagainya.
Tapi kan ada satu cara yang kemudian terkendala orang untuk mobilisasi.
Dengan KTP elektronik.
Kan nggak mudah juga untuk mendapatkan KTP elektronik yang dipalsukan.
Kalau dulu mungkin ada banyak mekanisme untuk kemudian menunjukkan identitas itu.
Besar atau tidak.
Kasus yang sekarang muncul Lampung dan juga Pasar Pramuka.
Tapi peluang untuk kemudian itu terjadi itu sangat mungkin.
Ditambah lagi misalnya.
Dengan peroleh kompetisi yang sangat sengit ini.
Selisih sedikit suara pun.
Dan itu bermasalah, itu sangat mungkin untuk kemudian.
Menjadi persoalan yang sangat serius.
Jadi saya tidak dalam posisi kemudian menilai.
Apakah kemudian kasus yang sekarang ini.
Masalah yang sangat besar.
Sistemik atau tidak.
Tapi ini menunjukkan.
Dan saya bersyukur bahwa persoalan ini muncul di awal.
Sejak awal kita sudah mengetahui bahwa ada potensi yang kemudian muncul.
Seperti yang kasus-kasus yang di Lampung dan kasus di Pramuka.
Biar sekalian dijawab oleh Prof Zudan.
Mas Ferry terkait dengan KTP yang palsu.
Ya kan kita nggak tahu.
Yang udah dicetak di Jalan Pramuka itu berapa?
Yang udah dijual berapa.
Yang ketemu cuma satu.
Yang ketemu belangkonya dibawa ke rumah.
Karena ini kan berarti ada human error.
Di lingkungan internal Kementerian Dalam Negeri.
Dan KTP yang namanya elektronik.
Harusnya sih sebenarnya sudah meminimalisir.
Kemungkinan kemungkinan terjadinya kesalahan seperti itu.
Nah, ini kan nanti muncul masalah soal data entry.
Masalah soal segala macam.
Jadi menurut saya ini menjadi catatan.
Pokoknya laporin siapa.
Karena kita juga kepengen tahu sebenarnya.
Perusahaan-perusahaan yang menang di tender ini.
Atau perusahaan-perusahaan yang bahkan mungkin tidak menang.
Kemudian melakukan sabotase dan lain sebagainya.
Karena itu juga bisa terjadi.
Karena KTP elektronik palsu yang di Pramuka sendiri mirip sekali, Prof.
Mirip karena itu pakai chip yang.
Meskipun palsu ya.
Kalau dipakai di desa semua tahu.
Dan kadang-kadang di desa ini menurut saya.
Kadang-kadang kan di daerah-daerah tertentu.
Mereka belum ini loh.
Sewu Pak Dirjen.
Belum ada yang punya KTP elektronik.
Mereka pasti pakai KTP yang lama kok.
Boro-boro ngecek pakai card reader ya.
Card readernya aja terbatas.
Jadi menurut saya ini untung.
Menurut saya ada peristiwa seperti ini.
Ini menjadi bahan introspeksi semua.
Partai koalisi, relawan dan pendukung kami.
Ini harus mewaspadai ini.
Ini bukan masalah.
Potensi aroma apa namanya penyalahgunaan itu di depan mata nggak, Mas Ferry?
Nanti dijawab oleh Prof Zudan terakhir.
Menteri Dalam Negerinya PDIP.
Oleh karena itu.

Jangan dianggap main-main.
Karena itu jangan salahin juga kalau rakyat.
Terus kemudian institusi kepolisian ya.
Selama ini juga agak cenderung.
Dukung yang petahana.
Terus ini jangan dibiarin lah masalah ini.
Ini peristiwa-peristiwa sebelumnya sudah mewarnai.
Dan kalau ini dianggap tadi.
Sebaiknya jangan ini dianggap masalah kecil.
Ini masalah besar gitu. Jadi
Jadi wajar saja suzon seperti itu ya Mas Ferry?
Ternyata benar banyak warga negara asing.
Yang terus kemudian menggunakan KTP KTP elektronik.
Apakah mereka tenaga kerja?
Apakah mereka wisatawan ngaku.
Tapi itu kan punya motif yang.
Jangan-jangan bisa jadi lebih besar.
Daripada yang kita bayangkan.
Kekhawatiran itu, Prof Zudan.
Mobilisasi untuk kepentingan.
karena kita nggak tahu
Yang di Pramuka dijual udah berapa?
Ini.
Semua petahana petahana gitu segala macam.
Saya itu kalau melihat dari proses pemilu.
Sudah ada tiga presiden.
Ikut di dalam proses itu.
Bu Mega, Pak SBY dua kali.
Pak Jokowi yang kemarin dan yang akan datang.
Sikap para PNS penyelenggara yang ikut.
Di dalam ini saya pastikan bisa berdiri di tengah.
Kalau ada orang yang kemudian ingin menggunakan KTP palsu untuk mencoblos.
Saya pernah menjadi penjabat gubernur di Gorontalo.
Menyaksikan proses coblosan itu.
Saya cek ke berbagai TPS.
Rata-rata di TPS itu orangnya saling kenal.
Antar saksi saling kenal.
Petugas pemungutan suara itu kenal.
Adakah yang tidak kenal?
Mungkin saja ada.
Tetapi karena pileg pilpres besok bersamaan, saksinya akan banyak.
Kalau ada orang datang tidak dikenal.
Eh, siapa itu?
Nah, saya sudah menawarkan sejak di Pilkada 2017.
Itu ketika KTP digunakan dan ada yang ragu.
Dukcapil itu buka.
KPU juga sudah kita beri password.
Dia kalau ada KTP di foto saja.
Kirim ke kantornya.
Palsu atau asli itu bisa kelihatan.
Oh, kalau dicurigai ragu-ragu bisa dilaporkan ditahan dulu gitu.
Di satu jam terakhir kan.
Artinya kita mencoba.
Kita tahu potensi penyalahgunaan ada.
Tapi kita jangan berhenti di situ.
kita harus mencari penyelenggaraan
Mencari satu step lebih maju.
Tapi kalau mengenai mobilisasi tadi.
Sebelum Anda bicara mengenai solusi, Prof.
Ini ada mobilisasi quote unquote warga negara asing tadi masuk.
Ini juga tadi dikhawatirkan Mas Ferry.
Ini juga bisa dipotensi disalahgunakan.
Yang diketemukan yang di beberapa pabrik-pabrik.
Ditemukan beberapa pelaku-pelaku kriminal yang warga negara asing.
Ditemukan mereka punya KTP.
Keresahan real yang ada di publik ya Mas.
Ini kan mengkonfirmasi bahwa peristiwa yang seperti ini.
Mestinya ini yang menjawab KPU ya.
Tapi saya karena saya praktek di lapangan sebagai kepala daerah.
Melihat praktek pilkada pada waktu itu.
Kalau ada orang asing dalam tanda petik bukan foreigners ya gitu.
Tapi strangers gitu, orang yang asing gitu.
Even bukan di TPS atau tinggal di kompleks.
Pasti dicurigain kok.
Asing dalam hal ini.
Orang luar negeri lah misalnya. Negeri gitu.
Dan yang perlu juga diketahui oleh seluruh pemirsa CNN.
Bahwa orang asing itu boleh memiliki KTP.
Jadi kita jangan salah dalam sistem hukum administrasi kependudukan kita.
Orang asing boleh memiliki KTP elektronik.
Tetapi ditulisi KTP WNA.
Kalau kita kan KTP kewarganegaraan Indonesia.
Kalau ini kewarganegaraan tulisannya WNA.
Jadi kalau ada isu, orang asing bisa beli KTP.
Tapi itu masih koma.
Harusnya KTP WNA.
Nah, kalau ditulis KTP WNA disuruh nyoblos.
Pasti para saksinya dipelototin dulu ini.
Orang Belanda, Amerika, orang Cina.
Ke dalam database.
Jadi artinya saya ingin mengajak kepada seluruh masyarakat.
Berhentilah bersyakwa sangka.
Karena kita setiap ada masalah saya percaya selalu ada solusi.
ketika kita ada masalah
Karena di dalam hidup kan selalu berpasangan nih filosofinya.
Malam, ada siang.
Baik, ada buruk.
Ada jahat, ada baik.
Ada asli, selalu ada palsu.
Janji palsu kan?
Ini bisa banyak.
Oleh karena itu, mari kita hadapi ini dengan cara-cara biasa.
Untuk mencari solusi dengan card reader.
Dengan hak akses.
Satu kesiapan bersama.
Masyarakatnya.
Secara teori benar.
Tapi ada keterbatasan di lapangan tentang.
Seindah yang dibayangkan Prof Zudan nggak, Mas Ferry?
Akan seindah yang dibayangkan Prof Zudan.
Kurang indah kalau di lapangan.
Apa yang kurang indah?
Terus kemudian di beberapa tempat ada yang tidak menggunakan banyak.
Kok yang masih menggunakan KTP yang lama gitu.
Terus kemudian apa namanya?
Ya, pengawasan kita kan masih sangat terbatas juga.
Jadi menurut saya.
Sebenarnya saya menjadi pertanyaan buat saya minimal ya.
Kenapa sih KPU tidak menggunakan data yang dimiliki?
Data kependudukan yang dimiliki oleh Kementerian Dalam Negeri.
Itu jadi pertanyaan saya.
Itu juga pertanyaan Prof Zudan katanya ke KPU sebenarnya.
Iya, makanya kenapa kemudian menggunakan data sendiri.
Dengan basis data yang.
Periode yang lalu.
Ditambah dengan asumsi.
Tentang pemilih pemula.
Nah, menurut saya kan ini rawan.
Data kependudukan ini menarik untuk dibahas.
Tapi kan kalau kita bicara mengenai pemilu kali ini.
Spesial sekali karena.
Persyaratannya dalam undang-undang pemilu harus semua.
Punya KTP elektronik gitu kan.
Takutnya ada yang.
Terus pakai cara-cara yang nggak benar.
Nah, itu maksud saya gini.
Dari Anda pemantau pemilu.
Ini dengan kondisi saat ini.
Kemudian pencapaian seberapa.
Persen orang yang sudah memiliki KTP elektronik.
Apa namanya, data pemilih juga seperti itu.
Akan seindah yang diharapkan.
Dicita-citakan dalam undang-undang?
Mas Ferry, atau masih still far far away?
Soal syarat menggunakan hak pilih.
Harus dengan KTPL ini.
Dari soal idealisme untuk membangun satu sistem.
Kependudukan yang sistemik.
Begitu itu sangat bagus.
Dan sangat ideal begitu.
Tapi memang harus diakui juga.
Bahwa kenyataannya mungkin.
Itu akan menyelesaikan persoalan.
Dan bahkan pada kondisi hari ini harus diakui.
Ada potensi potensi persoalan yang kemudian akan muncul.
Persoalan itu.
Yang pertama yang tadi yang hari ini muncul.
Itu menjadi satu catatan sebenarnya.
Yang Prof Zudan sampaikan.
Yang pasti ini menjadi catatan yang serius.
Untuk kemudian ke depan bisa menjadi catatan penting.
Bagi bukan hanya Kementerian Dalam Negeri saja.
Tapi saya juga concern kepada KPU.
Bahwa potensi potensi masalah seperti ini akan sangat mungkin muncul.
Ya, soal pemalsuan.
Tapi kita bersyukur bahwa sistemnya tidak bocor.
Pada kasus ini.
Atau pemalsuan dokumen dan sebagainya.
Sistem bocor yang Anda khawatirkan itu seperti
Kalau hari ini yang diperjualbelikan kan adalah belangko.
Bukan data kependudukannya.
Kalau udah data kependudukannya.
Masuk dalam daftar pemilih.
Nah, itu yang menurut saya nanti akan jauh lebih serius.
Kalau sampai masuk pada wilayah itu.
Tapi kita melihat beberapa klarifikasi Pak Mendagri dan Prof Judan.
Sepertinya tidak masuk pada wilayah itu ya, Prof ya.
Sebenarnya harusnya kita belajar juga di 2009 itu ada putusan MK.
Bahwa sebenarnya syarat untuk pemilih itu adalah berusia 17 tahun.
Siapa pun ketika umur 17 tahun punya hak pilih.
Itu udah hak konstitusionalnya begitu.
Tapi memang kita agak mengulangi dalam regulasi kita.
Mengulangi kesalahan bahwa.
Sangat mungkin potensial administrasi kependudukan.
Harus menggunakan KTPL untuk bisa memilih.
Itu sangat potensial untuk kemudian menjadi persoalan.
Ada bagaimana dengan wilayah misalnya penduduk yang di wilayah hutan.
Penduduk yang ada di wilayah konflik.
Yang sangat mungkin mereka tidak memiliki KTP elektronik.
Apakah kemudian Warga negara Indonesia ini tidak bisa menggunakan Papua gitu kan. Itu masalah.
itu masalah depan mata kita tuh pak seri ya menurut anda ya
Kemarin saya diskusi dengan beberapa teman, misalnya teman di Aman.
Mereka mungkin Prof Zudan juga punya catatan terkait itu. 1,6.
Juta yang bagian dari masyarakat adat.
Yang mereka baik karena memang sistem adatnya tidak mau untuk kemudian didata.
Atau karena misalnya wilayah konflik dan sebagainya.
Akhirnya mereka tidak memiliki.
Dan itu fakta real di lapangan.
Juta itu dari aliansi masyarakat adat saja. Ya.
Itu satu fakta yang kemudian bisa saja itu muncul.
Dua yang real di depan mata.
Bagaimana dengan pemilih yang nanti berusia 17 tahun pada hari H?
Nah, tentu ini Kementerian Dalam Negeri bisa menjelaskan.
Apakah kemudian mereka yang berusia 17 tahun pada hari H.
Atau paling tidak 1-2 hari, paling nggak 1 sampai 1 bulan setelah tanggal 17.
Apakah mereka masih bisa menggunakan hak pilih mereka?
itu masalah di depan mata juga pak seri
Itu masalah depan mata yang memang harus dijawab tentunya oleh.
Masalah di depan mata yang akan dijawab oleh Prof Zudan itu.
Saya akan kasih kesempatan Prof Zudan.
Untuk pikir-pikir sejenak.
Kita akan kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.
Masalah-masalah di depan mata kita sudah diungkapkan Mas Ferry Junaidi tadi.
Ada jutaan orang yang berpotensi di depan mata kita.
tidak punya ktp elektronik
tidak punya ktp elektronik
Padahal itu satu-satunya atau salah satu syarat utama untuk bisa mencoblos di pemilu mendatang.
Kemudian ada kebocoran bocoran belangko berpotensi juga disalahgunakan.
Tadi Mas Ferry Junaidi sudah mengungkapkan itu masalah-masalah depan mata.
Mas Ferry Juliantono, ada tambahan?
Dijawab oleh Prof Zudan. Awal muasal dari sebenarnya dugaan orang bahwa ini terjadi pembobolan data kependudukan.
Adalah bermula ketika perusahaan-perusahaan swasta itu terlibat dalam proses.
Untuk membangun database kependudukan dalam proyek EKTP yang total nilainya 6,8 triliun.
Berdasarkan perbandingan di negara lain mengenai database kependudukan, harusnya pekerjaan itu tidak diserahkan kepada pihak swasta.
Itu harusnya murni dilakukan oleh pihak negara.
Kalau proses pencetakan dan distribusi kartunya, menurut saya boleh diserahkan ke swasta.
Nah, ini enggak.
Itu punya potensi juga. Penyelewengan.
Sebenarnya waktu itu kan pelaksana pekerjaannya.
Lead konsorsiumnya PNRI, tetapi juga melibatkan anggota konsorsium dari perusahaan-perusahaan swasta.
Ada beberapa perusahaan-perusahaan yang kita kenal dekat sekarang memiliki kecenderungan mendukung petahana juga.
Ya saya nggak usah sebut namanya.
Tapi di situlah menurut saya asal muasalnya.
Dan kemudian muncul tercecer, tercecer, tercecer, ya. Dan itu berpotensi menyeleweng tuh.
Menurut saya artinya sangat mungkin swasta.
Dan apalagi dia punya afiliasi atau kecenderungan.
Dan punya motif politik tertentu.
Dan oleh karena itu penting buat saya sebenarnya untuk mengungkap sebenarnya siapa aktor-aktor yang berada dan berkepentingan bertanggung jawab terhadap masalah bocornya data kependudukan.
Dan itu masalah real menurut Anda, Mas Ferry?
Ya, harusnya waktu itu sebenarnya data kependudukan, database kependudukan itu tidak diserahkan tendernya itu kepada pihak swasta, tapi negara.
Baik, sebagai pamungkas itu masalah-masalah real sudah kita jembrengi, apa belejeti bahasa Jawanya.
Prof Zudan, Anda jawab silahkan.
Pertama mengenai pembobolan data.
Ya, tadi Mas Ferry menyampaikan, saya menjaga betul.
Karena data itu bisa dilihat log dan trafficnya.
Kalau data itu diambil.
Maka kita semua yang mengelola data itu betul-betul harus memegang kuat integritas di dalam itu.
Karena seluruh proses di dalam data center itu bisa dilakukan audit.
Sampai ke audit forensiknya.
Nah, oleh karena itu nanti Mas Ferry.
kalau ada mas ferry
Waktu longgar, saya ajak main ke data center untuk kita bisa melihat bagaimana sistem.
Kalau di Dukcapil benar yang di KPU ya.
Kita bangun gitu.
Masalahnya saya pengen mempertemukan Pak Dirjen dengan KPU.
Ini masalah bobol tadi.
Kemudian tidak ada data yang jebol.
Tidak ada sistem keamanan yang terganggu.
Dan tidak ada sistem pemilu yang terganggu.
Karena yang 10 itu betul-betul kriminal.
Yang menjadi catatan kami adalah.
Benar yang disampaikan Mas Ferry Junaidi ya.
sekparang itu perekaman baru sembilan puluh tujuh tiga puluh tiga
Benar yang disampaikan seperti Mas Ferry tadi.
Bahwa kelompok masyarakat adat tertentu direkam nggak mau.
Di Papua juga masih ada hambatan geografis.
Kami sudah turun jemput bola ke berbagai tempat.
Suku kubu anak dalam sering nggak mau.
Suku Kajang suka nggak mau gitu ya.
Suku Dayak tertentu yang di dalam-dalam ada yang nggak mau.
Kami melakukan pendekatan.
Karena ada yang sedang di luar negeri.
Ada yang sudah pindah.
Ada yang dulu dia memiliki KTP ganda.
Punya nggak solusi untuk memastikan mereka tetap punya hak pilih gitu misalnya?
Maka kami sudah bertemu dengan KPU.
Yang penting dia merekam.
Sehingga akan terdata dia tidak sebagai warga beridentitas ganda.
Sebab kalau dia belum merekam, dia bisa muncul di Bekasi bisa.
Muncul di Depok bisa gitu.
Nah, perekaman itu digunakan untuk membangun akurasi data.
Kemudian yang ketiga, tugas kami.
Masalah nanti siapa bisa mencoblos, siapa memilih DPT di KPU.
Kami akan membantu KPU untuk menyusun DPT yang akurat.
Tugas kami itu merekam dan menerbitkan KTP elektronik.
Nah, yang saat ini kami butuh dukungan masyarakat semua terhadap yang KTP-KTP palsu itu.
Karena KTP palsu kan tentu saja sebagaimana uang palsu, ijazah palsu, paspor palsu.
Itu domainnya dari kepolisian untuk bergerak aparat penegak hukum.
Tapi kami akan membantu mengidentifikasi.
Lalu bagaimana dengan kecurigaan swasta yang terlibat dalam produksi KTP yang kemudian
Tadi kata Mas Ferry aroma-aromanya juga dukung salah satu pihak yang punya potensi juga nanti diselewengkan, dijual atau dimanfaatkan.
Banyak loh ini peristiwa-peristiwa sebelumnya nih.
Soal kececer, jumlahnya banyak KTP, terus orang ada ditemuin yang pekerja di pabrik-pabrik yang tiba-tiba orang bahasa Indonesia nggak bisa punya KTP elektronik tuh banyak. Itu ada benang merah nggak, Mas Ferry, menurut Anda?
Jadi memang nggak salah juga kalau kemudian kita khawatir terhadap sebenarnya jebol sistem.
Mungkin nggak kecurigaan atau kekhawatiran itu terjadi gitu?
Kalau dalam perspektif yang saya alami selama ini itu kecil sekali. Orang asing bisa nyoblos karena lingkungan di TPS saling kenal.
Itu kalau untuk pemilu, tapi kalau untuk kegunaan yang lain, yang dalam peristiwa-peristiwa penangkapan di lapangan kan banyak yang orang belum bisa bahasa Indonesia udah punya KTP elektronik.
Itu penjelasannya gimana?
Itu tadi kalau dalam perspektif pemilu kecil lah kemungkinannya untuk itu.
Tetapi untuk digunakan yang namanya.
KTP palsu untuk penipuan, membuka rekening bank-bank yang belum kerjasama dengan Dukcapil, itu bisa terjadi.
Kemudian untuk memalsukan identitas.
Ya, itu bisa saja terjadi.
Nah, sekali lagi yang saya katakan adalah dari sisi sistem Adminduk Indonesia, orang asing boleh memiliki KTP elektronik tetapi ditulisi KTP-el WNA.
Oke, tetap boleh memakai. Mungkin yang ditemukan oleh Mas Ferry itu KTP WNA.
Tulisannya Indonesia.
Yang secara hukum dimungkinkan. Banyak yang di Bali, di Pasuruan, di Jepara.
Di Palu, di mana.
Nah, itu kalau di total-total ya sementara masih bertindak kriminal.
Tapi kalau terus kemudian dimobilisasi untuk kepentingan pemilihan umum, kita kan nggak tahu.
Oke, itu potensi-potensi itu dengan antisipasi yang dikatakan oleh Prof Zudan, kecurigaan yang diungkapkan Mas Ferry, mungkin nggak possible nggak ada yang memantau pemilu dari pemilu ke pemilu, Mas Ferry?
Ya, kasus seperti itu sangat sangat mungkin terjadi di dalam proses pemilihan ya.
Makanya saya mengatakan bahwa yang model begini ini tidak bisa hanya satu stakeholder yang kemudian diberikan beban untuk itu.
Oleh karena itu KPU, Bawaslu dalam proses pengawasan terkait ini mesti dilakukan.
Catatan saya juga misalnya tadi yang disampaikan Prof Zudan terkait dengan masyarakat adat ya.
Memang mungkin budaya mereka tidak.
Misalnya nggak harus nggak.
Bisa difoto dan sebagainya.
Ada beberapa yang sudah selesai ya, Prof.
Misalnya harus yang biasa pakai topi tapi Diizinkan akhirnya. Izinkan.
Silahkan. Yang di suku Kajang silahkan gitu.
Tapi yang di tempat yang lain ataupun di apa yang kasus misalnya masih di wilayah konflik dan sebagainya, di tanah konflik, itu kan juga meskipun mereka tidak bisa didata secara administrasi kependudukan.
Tapi mereka orang yang memiliki hak untuk menggunakan hak pilih itu yang harus menjadi catatan penting sebenarnya.
Satu menit terakhir dari Prof Zudan.
Masalah gini.
Bagaimana kita menatap 4,5 bulan lagi apa masa pemilu, kita akan menghadapi pemilu.
Banyak kekurangan pasti, kecurigaan kecurigaan, kekhawatiran itu banyak.
Apalagi saat peristiwa demi peristiwa.
Tadi kata Mas Ferry Juliantono datang seiringan menjelang pemilu gitu.
Apa yang perlu kita khawatirkan dan apa yang tidak perlu sebenarnya kita khawatirkan terkait dengan administrasi kependudukan yang kemudian bisa berpotensi disalahgunakan di pemilu?
Pertama, peran serta masyarakat.
Masyarakat ini harus proaktif untuk menyelesaikan perekaman tadi.
Kan negara mewajibkan bahwa semua penduduk yang 17 tahun harus memiliki KTP elektronik.
Pintu untuk dapat KTP elektronik merekam.
Nah, kami proaktif jemput bola, kami juga minta masyarakat proaktif.
Yang di Jakarta saja, yang di apartemen-apartemen itu harus turun.
Mbok ayo yang di apartemen jangan nggak mau direkam, ayolah.
Jangan cuek gitu ya, Prof.
Yang di pedalaman.
Yang kedua, peran serta masyarakat untuk mencegah agar tidak terjadi kejahatan.
Nah, KTP palsu, ijazah palsu, mari kita perangi bersama-sama.
Khusus untuk KTP elektronik, ekosistemnya harus kita bangun.
Gunakan card reader dan akses data di Direktorat Jenderal Dukcapil.
Itu menjadi kunci untuk mengatasi masalah itu.
Dan untuk mencegah kita dialognya over waktunya, kita harus akhiri dialog kita malam hari ini.
Terima kasih Mas Ferry dan Mas Ferry.
Terima kasih Prof Zudan sudah mengklarifikasi banyak hal.
Kekhawatiran, mudah-mudahan kita semua perspektifnya menjadi lebih jernih.
Jadi ya kritik tetap Anda juga harus mendapatkan kritik, Prof, supaya membangun.
Tapi juga kekhawatiran kekhawatiran yang tadi kata Prof Zudan dirasa tidak perlu layaknya misalnya.
Itu kita tabayun saja untuk mencari jawaban-jawaban yang terbaik.
Baik, demikian CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.